Safari politik parpol dan tokoh berlanjut pekan ini geliat menuju Pilpres 2024.
Mulai terlihat di antara sejumlah manuver pertemuan Golkar, PAN, dan P3 mencuri perhatian.
Ketiga partai pendukung pemerintah ini bersepakat menggagas Koalisi Indonesia Bersatu.
Bagaimana media melihat panggung politik menuju tahun 2024?
Apa saja catatan dari para jurnalis senior atas kasakusuk koalisi dan capres di 2024?
Kita akan diskusikan dalam perspektif editorial seperti biasa di hari Minggu.
Dan malam hari ini saya sudah bersama dengan Bang Alvito Dinova Gintings.
Selamat malam Reinhardt, apa kabar?
Ya, kabar baik Bang Vito, terima kasih.
Dan juga ada Mas Budi Setiarso, Mas Buset, Kepala Pemberitaan Korporat Tempo.
Selamat malam Mas Budi Setiarso, apa kabar?
Baik, selamat malam. Benar dan para pemirsa sekalian.
Ya, Bang Vito dan Mas Budi Setiarso malam hari ini.
Isu yang pertama mau kita bahas dalam perspektif editorial adalah.
Kasakusuk koalisi dan Capres 2024 berangkat dari
Semakin masifnya pertemuan dan juga safari politik yang dilakukan oleh para politisi.
Termasuk juga ketika ada kesepakatan antara PAN, Golkar, dan P3.
Membentuk koalisi Indonesia Bersatu.
Meskipun tentu masih banyak pertanyaan.
Sebenarnya apa tujuan dari koalisi ini, siapa capres dan lain sebagainya.
Tapi kalau dari Mas Buset sendiri melihat.
Manuver politik dan juga pertemuan antara Erlangga, Pak Suharso, P3 dan juga PAN ini seperti apa, Mas Buset?
Oke, terima kasih Renat. Jadi kalau kita perhatikan,
2 tahun sebelum pemilihan ya.
Kan memang ini sebetulnya masih mencari.
Kira-kira siapa sih teman seiringnya gitu ya.
Kan kalau secara normatif.
Untuk mengajukan calon presiden itu minimal harus 20.

Dan secara teori memang.
Mestinya ada 5 gitu kan.
Tapi dengan melihat komposisi hasil pemilihan 2000.
Kan kemungkinan paling banyak hanya tiga.
Sebelum tiga ketua umum partai ini bertemu kan.
Masing-masing sudah bertemu dengan.
Ya misalnya Pak Airlangga itu ketemu Pak Surya Paloh.
Pak Juga. Ketemu AHY juga ya.
Ketemu beberapa partai yang lain dan seterusnya.
Tapi yang menarik adalah.
Begitulah ya, satu.
Yang diambil yang lebih.
Seolah-olah terlembaga begitu dari tiga.
Yaitu Golkar, P3, dan
Juga PAN. Nah, menariknya adalah
Kalau kita gabungkan ketika
Suara dari partai partai ini.
Kan memang sudah cukup.
Untuk mengajukan satu tiket.
Maksud dan tujuan sebenarnya.
Dari koalisi ini adalah.
Para ketua umum tiga partai itu.
Tapi kalau kita bisa meraba dari luar.
Ini kan seperti.
Yang pertama tentu saja ini meningkatkan.
Bargaining posisi ya kalau kita.
Lihat tiga ketua umum partai ini.
Kan kalau di survei memang bukan.
Tokoh-tokoh yang memiliki.
Popularitas tinggi gitu kan.
Ya, antara 3 persenan.
Ke bawah gitu lah ya.
Bergabungnya ini seperti.
Membentengi mereka sendiri bahwa.
Ini oh saya sudah punya tiket.
Mau dengan saya, dalam hal ini saya.
Menduga sih untuk sekarang.
Diajukan sebagai capres ya.
Karena dia ketua umum terbesar.
Di antara tiga partai itu.
Ini lepas dari popularitasnya.
Pak Erlangga. Nah, yang menarik adalah.
Bagaimana partai-partai lain yang
Meresponsnya. Dan juga yang kedua.
Adalah bagaimana sustainability.
Dari tiga partai ini apakah.
Betul akan abadi sampai 2024.
Apa ya, semacam.
Di kuda-kudanya begitu kan.
Kalau kita pengalaman sebelumnya.
Kan bahkan ketika.
Udah hampir jadi gitu ya.
Koalisinya, tapi begitu ada tawaran yang jauh.
Lebih menarik dari koalisi yang lain.
Dengan tingkat kemenangan yang lebih tinggi.
Gampang sekali untuk berpindah. Jadi.
Memang menarik mengamati setelah.
Tiga ketua umum menteri bertemu.
Bagaimana reaksi partai-partai yang lain.
Yang kedua adalah apakah
Yang 3+1 ya katanya ya.
Bisa betul-betul sustain sampai 2025.
Atau ya nanti.
Layu sebelum berkembang gitu.
Seiring dengan perkembangan politik yang.
Masih sangat dinamis dalam 2 tahun ke depan.
Kalau menurut saya sih.
Oke, jadi ini Mas Buset melihatnya ini sebuah.
Bergaining politik saja ya.
Dan ini ditujukan kepada.
Tokoh atau parpol parpol yang lain begitu?
Saya menduga seperti itu karena memang.
Faktanya kalau kita perhatikan.
Kecuali nanti fenomenanya lain ya, misalnya.
Katakanlah ada semacam.
Keseragaman langkah politik ya.
Katakanlah kan yang kalau kita asumsikan saja.
Dari PDI misalnya membentuk koalisi yang lain.
Satu orang yang.
Juga tidak memiliki popularitas tinggi gitu kan.
Satu lagi mungkin Gerindra dengan partai yang lain.
Kemungkinan besar Prabowo begitu.
Nah, kalau seperti itu.
Skenario nya yang terjadi adalah ya kita memang dihadapkan.
Pada orang-orang yang
Mungkin popularitasnya tidak tinggi.
Jadi betul-betul calon yang disodorkan.
gabungan partai partai ini.
Nah, kita tahu kan.
Undang-undang kita memang mewajibkan.
Calon presiden diajukan hanya oleh partai atau gabungan partai kan.
Tidak ada independennya.
Jadi apa pun yang ditawarkan oleh
Partai atau gabungan partai ya kita harus memilih gitu.
Nah, ini yang apa namanya menarik di situ ya.
Kecuali ya nanti ini adalah bargaining power.
Kemudian kita melihat kalau berdasarkan survei sampai sejauh ini kan ada tiga lah ya.
Tiga nama yang memiliki angka cukup tinggi.
Yang pertama tentu saja Pak Prabowo, ada Pak Ganjar Pranowo, ada Pak Anies Baswedan.
Nasib mereka seperti apa? Apakah ini juga nanti bagian dari
Katakanlah bergening untuk.
Oke lah, calon presidennya dari.
Gabungan partai-partai ini, tapi.
Kami cukup wapresnya saja misalnya gitu untuk.
Untuk lebih menjadi vote getternya saja.
Tapi apakah mereka mau untuk menempati posisi dua dengan
Popularitas yang jauh lebih tinggi. Nah, ini yang.
Teka-tekinya saya kira ke depan akan seperti itu.
Bang Vito, apa yang menarik Bang Vito dari pertemuan?
Antara ketiga ketum parpol ini. Apakah memang ada hal yang
Memang menarik untuk kita cermati lebih lanjut.
Atau ini sebetulnya biasa saja dan masih terlalu dini?
Kalau kemudian sudah mulai.
Membentuk sebuah koalisi untuk di 2024.
Kalau menurut saya sih ini merupakan reaksi yang
Yang bisa dikatakan sebagai bagian dari.
Antisipasi. Kita tahu bersama, Reinhardt, bahwa PDI Perjuangan.
Itu punya tiket sendiri. Jadi tidak.
Berkoalisi dengan siapa pun, dia sudah punya tiket.
Sendiri dengan perolehan kursi yang prosentasenya 22.
Ambang syarat. Dan kemudian kita juga sudah dengar tuh, walaupun di
Dideklarasikan bulan Juni katanya, tapi Nasdem sudah menimang-nimang.
Apa namanya, calon calon presiden. Kemungkinan akan juga sudah dekat.
Dengan beberapa partai politik gitu kira-kira. Walaupun hitung-hitungannya.
Bisa saja sangat sangat cair ke depan. Nah, Golkar kalau menurut saya.
Poros yang dibuat.

Ini rasa.
keuangan yang diperhatikan itu adalah
kalau menurut saya poros yang dibuat golkar p tiga dan pan ini rasanya sih motornya golkar harusnya
Beberapa waktu yang lalu, Pak Airlangga Hartarto, Ketua Umum Partai Golkar, mengatakan bahwa kali ini Golkar harus mengajukan calon presiden. Kenapa?
Karena kami sudah dua periode tidak mengajukan calon presiden hanya sebagai pendukung saja.
Apa namanya, calon presiden yang ada.
Dan itu berdampak cukup signifikan terhadap.
Perolehan suara, kira-kira seperti itu. Itu juga katanya.
Yang menjadi alasan mengapa Airlangga Hartarto.
At all cost menampilkan dirinya sebagai.
Calon presiden. Nah, kalau misalnya.
Terlambat, paling tidak ini kan sebenarnya kan.
Showcase pelan-pelan sudah dibuka ya.
Kalau misalnya terlambat, pada akhirnya.
Menemui nasib yang sama di dua ribu.
Seperti 2014 dan dua ribu.
Mendukung calon presiden yang bukan berasal dari partainya sendiri.
Walaupun di 2019 boleh dikatakan.
Nasibnya cukup baik karena mendukung calon yang menang.
Tapi kan di 2014 agak susah tuh ya.
Waktu itu sampai kemudian akhirnya.
Ditemukan kesetimbangan baru.
Saya melihat bahwa ini.
Buat partai-partai lain seperti PAN dan P3.
Perhitungannya berbeda lagi. Kalau menurut saya buat mereka.
Ini merupakan upaya untuk
Menaikkan elektabilitas paling tidak. Kita tahu sendiri.
Beberapa hasil survei menunjukkan.
Posisi PAN dan P3 tidak begitu baik.
Yang lebih rawan P3 barangkali.
Banyak hasil survei yang menunjukkan hasil yang.
Tidak memuaskan lah buat mereka. Jadi ini langkah pertama untuk
Meningkatkan elektabilitas buat saya.
Sekali lagi jangan dilihat ini sebagai sesuatu yang menjadi harga mati.
Karena di politik itu harga mati akan terjadi.
Menit-menit terakhir sebelum.
Dan ini sekaligus juga menjadi penyeimbang, Reinhardt.
Dari fenomena yang terjadi sekarang.
Calon presiden yang beredar, terutama nama-nama yang
Di tiga besar itu tidak punya partai.
Tidak punya kendaraannya sendiri.
Nah, di sisi yang lain poros Golkar dan kawan-kawan ini.
Tapi calonnya so-so aja, seperti yang Reinhardt katakan tadi.
Dan ini kemudian bisa menjadi alternatif.
Daripada tidak pasti, barangkali begitu ya.
Tawaran dalam tanda kutip. Daripada tidak pasti.
Partainya siapa, apa segala macam, kami sudah ada nih.
Artinya wahananya sudah siap, shuttle-nya sudah siap.
Untuk naik ke atas, sekarang tinggal pilotnya saja siapa.
Artinya pesawatnya udah siap.
Jadi pilotnya bisa siapa saja.
Dan ini merupakan langkah strategis menurut saya.
Dan tidak terlalu jauh untuk kemudian.
Memproyeksi ini akan.
Terus sampai ke 2024 nanti.
Tapi kira-kira barangkali gambarnya seperti itu.
Dan ini langkah yang menarik menurut saya.
Karena sekali lagi ini menjadi penyeimbang.
Ini partai yang capresnya masih tanda tanya.
Walaupun Airlangga Hartarto telah mendeklar dirinya sebagai calon presiden.
PAN dan P3 memang belum punya calon sampai saat ini.
Tapi kan kita tahu bersama bahwa elektabilitasnya Erlangga Hartarto ini.
Masih belum optimal kira-kira gitu untuk kemudian confidence maju ke depan.
Jadi ini menjadi penyeimbang menurut saya.
Dan kemudian membuat barangkali calon calon presiden yang tidak punya parpol.
Dengan begitu barangkali mereka berharap bisa mengunci calon yang kuat.
Seperti Mas Budi Setiarso katakan tadi.
Ya barangkali harga matinya nggak di capres, di cawapres juga oke gitu.
Selama kemudian capresnya marketable, kira-kira begitu.
Oke, jadi di luar bahwa ini bisa menjadi upaya penyeimbang ya.
Langkah yang menarik tadi Bang Vito katakan.
Kalau kemudian ini berlanjut koalisinya tentu harus ada mutual benefit.
Mutual benefitnya adalah ketiga parpol ini dalam tanda kutip.
Mungkin menyelamatkan citranya juga, menyelamatkan partainya juga di 2024.
Begitu Bang Vito.
Kalau buat mereka menurut saya kotel efek itu penting.
Jadi buntut jas calon atau kandidat politik itu menjadi penting.
Karena calon kandidat politik yang kemudian unggul akan memberikan dampak yang signifikan terhadap.
Dan elektabilitas partainya.
Itu yang terjadi di 2014 dan 2019 untuk PDI Perjuangan.
Oke, Mas Budi Setiarso, menarik melanjutkan tadi yang disampaikan Bang Vito bahwa.
Dua kali pemilu Golkar tidak punya capres sendiri dari kadernya.
Di saat yang sama juga kita tahu bahwa misalnya Tempo juga menulis soal.
Adanya upaya pendongkelan terhadap Erlangga Hartarto.
Apakah timeline yang cukup berdekatan ini memang ada benang merahnya, Mas Buset?
Atau bagaimana?
Ya tentu ya, karena memang kan ini kalau kita lihat Golkar ini dinamikanya kan.
Sedemikian kuat ya dibandingkan dengan partai-partai.
Saya kira Golkar punya dinamika yang cukup tinggi gitu kalau kita perhatikan.
Di luar soal pencapresan begitu, mereka juga ada semacam goyangan yang terutama kepada Pak Erlangga gitu.
Dan ini dilakukan juga oleh teman-temannya sendiri di dalam pemerintahan kan kurang lebih gitu ya.
Kalau kita membaca beritanya.
Dan ini saya kira sedikit atau banyak juga berpengaruh terhadap langkah Pak Airlangga.
Untuk kemudian menguatkan kuda-kuda ya kalau istilah saya kan tadi.
Bagaimana ini yang penting adalah menyediakan sebuah tiket yang sudah di depan mata.
Begitu ada P3.
Lepas dari apakah tiket ini akan awet atau.
Cepat sobek begitu kan karena.
Memang tarikannya kan nanti akan sedemikian.
Kencang mendekati batas akhir pendaftaran.
ambil ketiga pada trusva
Nanti koalisi yang dibentuk ini akan memainkan apa.
Wacananya begitu ya. Kalau kita mendengar penjelasan.

Memberikan jalan tengah katanya kan. Karena ada.
Satu apa namanya.
Perpecahan lah ya antara dua kubu dari tahun 2014, 2017 di Pilkada DKI, 2019 di Pilpres.
Maka mereka menawarkan jalan tengah.
Nah, apakah jalan tengah ini adalah sebuah wacana yang akan menarik buat mereka?
Untuk memenangkan pertarungan di tengah banyak wacana lain yang ditawarkan oleh kelompok kelompok yang berbeda.
Nah ini juga masih menjadi tanda tanya kan, karena nanti kan juga ada isunya misalnya.
Isu meneruskan pembangunan Pak Jokowi atau isu yang memberikan pilihan yang berbeda.
Daripada kebijakan yang diambil oleh Pak Jokowi.
Karena kalau ada dua di kelompok Pak Jokowi yang maju begitu ya, yang mengajukan wacana apa namanya meneruskan pembangunan Jokowi.
Ada koalisi yang lain.
Yang memberikan tawaran yang berbeda, ini akan menjadi sebuah peta yang menarik begitu ya.
Jadi ini saya kira menjadi tantangan buat tiga ketua umum partai yang mendeklarasikan diri sebagai koalisi inilah ya.
Koalisi awal lah, karena memang ini masih jauh lah waktunya.
Jadi menarik sih kalau tadi pertanyaannya adalah ini apakah juga reaksi dari dinamika di Golkar.
Saya pikir sih itu pastilah.
Pasti mempengaruhi terutama langkah dari Pak Airlangga gitu ya untuk menangkal goncangan sebelum pemilu.
Kalau kita perhatikan jadwal munas mereka kan sebetulnya setelah pemilu 2024 ya.
Tapi dengan goyangan-goyangan ini kan saya kira juga tarik menarik untuk memegang pengaruh.

Bang Vito terakhir untuk yang isu.
Kalau kemudian ini menjadi koalisi yang permanen ya di 2024, artinya sudah terbentuk satu poros begitu.
Banyak yang menduga bahwa ini akan diisi oleh tiga poros.
Karena Nasdem di Juni nanti juga akan mengumumkan capres dan sudah berkeinginan akan membentuk poros tersendiri.
Pd Perjuangan disebut sebut memiliki kedekatan dengan Gerindra.
Apakah ini juga menjadi titik awal bahwa konfigurasi koalisi itu sudah mulai terbaca saat ini?
Dan memang kuat dugaan.
Ya, ke depan memang akan ada tiga poros dalam Pilpres 2024.
Seperti apa kemudian publik perlu mencermati.
Karena ke depan mungkin akan semakin dinamis lagi.
Bagaimana publik perlu mencermati panggung politik menuju tahun 2024 ini, Bang Vito?
Saya melihat begini sih, Reinhardt.
Kita punya pengalaman sebenarnya semenjak tahun 2009.
Kita tuh hanya punya dua poros sebenarnya.
Kita punya calon yang cukup banyak dan itu merupakan exercise awal demokrasi langsung yang kita lakukan.
Tapi di 2009 itu sebenarnya sudah terbentuk polarisasi.
Adanya calon ketiga itu kan karena apa ya? Karena kecelakaan sebenarnya kan.
Pak JK confident akan diajak sama Pak SBY, tapi ternyata last minute pilihannya ke Pak Budiono.
Dan akhirnya ya dikumpul-kumpul sama Hanura, akhirnya mereka bisa maju sendiri.
Di 2019 dan 2014 hanya dua pasang.
Di 2024 kok saya khawatirnya tetap dua pasang yang dominan, ditambah satu lagi yang kemudian karena.
Karena apa ya, poros ini kemudian memang sulit untuk mengatakan bahwa koalisi ini akan solid.
Karena kita tidak pernah melakukan exercise politik dalam.
Jadi pilihan-pilihannya benar-benar pilihan-pilihan pragmatis.
Kalau di Amerika misalnya memang karena dua partai besar yang berkuasa di sana dan ideologinya memang berbeda, itu ideologis sekali gitu.
Tapi di Indonesia sampai sejauh ini saya melihat pragmatis sekali.
Partai A yang kemudian agak nggak masuk akal gabung sama partai B dalam sebuah koalisi, akhirnya bisa masuk juga.
Kenapa? Karena yang dikejar adalah kemenangan.
Bahwa kemudian ada kalau makanya saya memperkirakan dan kemudian di Detik juga kita melakukan penelusuran.
Terus sampai sejauh ini kemungkinan kemungkinannya di atas kertas mungkin tetap akan ada dua pasangan yang kuat.
Kalaupun ada pasangan ketiga, ya karena pada akhirnya nggak bisa berkoalisi.
atau tidak memenuhi ekspektasi
Tidak memenuhi ekspektasi dari tujuan politiknya, akhirnya muncul yang ketiga, dan kemudian ya pada akhirnya gajah-gajahnya tetap akan bertarung di putaran kedua.
Tapi menurut saya yang penting untuk dicermati adalah bagaimana kemudian fenomena partai politik itu masih belum bisa menghasilkan kader yang benar-benar diinginkan publik sebagai calon pemimpinnya ke depan.
Dan itu yang kemudian agak sulit membuat prediksi-prediksi gitu.
Janji yang sebelumnya mereka pernah.
Sampaikan dan kemudian implementasi dari janji tersebut. Bagaimana
Kemudian seorang calon walks the talk gitu kira-kira. Itu yang harus dilakukan oleh pemilih menurut.
Kalau boleh nambahin, mumpung ngomongin soal Pilihan-pilihannya apa namanya terpolarisasi dari kubu yang apa namanya tahan di air dan tahan di udara gitu kan. Sekarang kan fenomenanya seperti itu kan, ada makhluk air, ada makhluk udara gitu kan. Sebutan.
Menengok ke negara tetangga.
Yang baru selesai menyelesaikan.
Di situ kan peran dari disinformasi.
Untuk pemenangan pemilu itu sedemikian.
Dominan begitu ya.
Bagaimana salah satu calon itu.
Menggunakan Instagram, TikTok.
Mengubah narasi masyarakat, terutama kelompok muda.
Karena memang di situ mereka.
Sangat akrab dengan digital.
Dan itu kemudian bisa.
Memenangkan salah satu calon dengan.
Banyak sekali disinformasi.
Nah, kalau tadi menyambung dari Alvito.
Mungkin sebagai pemilih ya kita.
Memang betul harus.
Memperkuat literasinya ya, bagaimana.
Kita harus mengecek.
Semua informasi yang disampaikan.
Oleh kandidat siapa pun nanti ya.
Baik yang berasal dari tiga koalisi.
Partai ini ataupun yang lain.
Keharusan buat pemilih.
Untuk terus mengikuti informasi.
Mana yang benar, mana yang informasi.
Dan saya kira media.
Memiliki peran yang juga.
Tidak kalah penting di situ.
Mungkin itu sih untuk hikmahnya.
Dari yang tadi menyambung.
Karena ke depan akan masih sangat.
Dinamis, masih ada dinamika dinamika.
Politik yang lain. Tapi yang perlu kita
Ingatkan kepada masyarakat adalah tentu.
Mengedepankan rasionalitas gitu ya.
Dalam mencermati dinamika politik ini.
Dan kita perlu memperkuat literasi.
Masyarakat, terutama literasi politik.